Tapi kalau tadi kita lihat Jakarta biasanya macet karena kendaraan seperti itu.
Tapi berbeda dengan di Palembang ini.
Ternyata ratusan pemilik dan karyawan pertokoan.
Memblokir jalan utama kota Palembang sehingga membuat kemacetan parah.
Mereka memprotes larangan parkir di jalan utama.
Depan tempat usaha mereka selama 6 bulan terakhir.
Yang membuat omset toko turun hingga 90%.
Kemacetan luar biasa terjadi di Jalan Jenderal Sudirman, Palembang.
Sekitar pukul 11 siang.
Ratusan pemilik dan karyawan toko di kawasan Jalan Utama Kota Palembang itu.
Membentangkan tali dan berkumpul di tengah jalan.
Mereka memprotes petugas Dinas Perhubungan.
Yang mengunci ban mobil pelanggan toko mereka.
Tindakan Dinas Perhubungan ini menjadi pemicu unjuk rasa.
Karena sejak 6 bulan mereka sudah resah.
Setelah sepanjang Jalan Sudirman dijadikan kawasan.
Kawasan bebas parkir.
Kebijakan larangan parkir ini diambil untuk memperlancar lalu lintas saat Asian Games.
Setelah Asian Games berlalu,
Ternyata aturan tersebut tetap diberlakukan.
Dinas Perhubungan Kota Palembang.
Bahkan banyak toko yang tutup selama 6 bulan terakhir.
Kami selaku pemilik toko dan pengguna toko Sudirman.
Kami merasa mau menyukseskan Asian Games.
Jadi kami mengizinkan untuk tidak boleh parkir.
Supaya tidak ada kemacetan selama Asian Games.
Tetapi setelah Asian Games selesai,
Sampai dengan detik ini pun.
Larangan parkir tetap terjadi.
Dan kami melihat banyak sekali kejadian.
Yang mobilnya diborgol, kemudian dimintain duit. Kami rasakan omset kami menurun sampai dengan

Aksi blokir jalan berlangsung selama 20 menit.
Aparat kepolisian yang tiba di lokasi.
Langsung membuka blokir dan membubarkan massa.
Yang berada di tengah jalan.
Masa dan petugas sempat bersih tegang.
Masa memprotes kebijakan pemerintah yang merugikan mereka.
Kapolresta Palembang yang datang ke lokasi.
Mengajak perwakilan massa untuk berdialog.
Dialog mencari solusi.
Kapolres berjanji akan memanggil pihak Dinas Perhubungan.
Untuk mencari win-win solution.
Saya bersama Pak Dandim.
Kapolsek dan Ramil, tadi ada Pak Lurah juga. Sudah ketemu.
Ketua.
Paguyuban.
Mengelola toko ya, atau toko di sepanjang Jalan Sudirman ini.
Terkait dengan adanya boleh dibilang insiden lah.
Ya, salah paham.
Ketika petugas Dishub yang memang sedang
Tugas menertibkan.
Kendaraan-kendaraan baik roda 4.
Dua di.
Badan jalan Jalan Sudirman ini.
Saat Palembang ditunjuk jadi tuan rumah Asian Games.
Kota Palembang bersolek.
Salah satunya dibangun pedestrian.
Di sepanjang Jalan Sudirman.
Pedestrian ini menyebabkan tidak ada lagi lahan parkir.
Di depan toko.
Dampaknya, tentu saja jumlah pembeli yang datang.
Benia Priadi, Palembang.